Dan memang ragam strategi telah diadopsi para pemain e-commerce Indonesia demi menjangkau konsumen yang lebih luas.
Salah satunya adalah yang mendulang sukses, ini adalah flash sale atau penjualan cepat.
Lalu bagaimana fenomena flash sale ini berhasil menggairahkan bisnis e-commerce di Indonesia?
Flash sale sudah tidak asing lagi bagi Anda yang doyan berbelanja online.
Tak hanya dalam memeriahkan Harbolnas, flash sale kerap dirilis oleh platform e-commerce bila ikut meramaikan hari raya atau kemeriahan tertentu.
Di Indonesia, flash sale pertama kali diklaim diterapkan oleh Lazada pada tahun 2000.
Saat itu tujuannya ingin meluncurkan produk ponsel baru asal Tiongkok, Xiaomi.
Kala itu, ponsel laku terjual 40.000 unit hanya dalam waktu 5 menit.
Flash sale itu tidak memberikan keuntungan yang signifikan.
Namun memberikan efek psikologi bagi pengunjung untuk tetap berselancar di platform.
Menghabiskan waktu mereka alias ngeliat-liat dulu, lalu setelah itu akan berbelanja.
Jadi secara margin itu memang tidak tinggi, tapi perannya itu lebih untuk menghimbau agar masyarakat itu tertarik untuk datang.
Dan setelah itu berbelanja hal-hal yang lain juga.
Kita sehari 10 kali mengadakan flash sale.
Selama 3 hari.
Top kategorinya biasanya fashion, beauty, lalu smartphone dan elektronik, lalu ada babies and kids.
Tapi secara garis besar di 2018 ini semua kategori itu bergerak naik, termasuk juga digital product.
Cara kerja flash sale adalah e-commerce menginformasikan kepada pemilik merek dan seller bahwa akan diadakan flash sale.
Syaratnya, mereka diminta menyediakan produk dalam jumlah banyak.
Dan tentu saja dengan diskon yang sangat besar.
Seperti yang terjadi pada Harbolnas 2018.
Beberapa produk fashion, kecantikan, dan elektronik dijual dengan harga seperti Rp12 atau Rp12.000.
Flash sale sebetulnya seperti cuci gudang pada toko offline yang memberlakukan siapa cepat dia dapat.
Sehingga kombinasi kecepatan dan keberuntungan yang akan menentukan pengunjung serius ingin memiliki barang tersebut.
Kesiapan jaringan sistem platform e-commerce itu sangat diperlukan agar kenyamanan berbelanja online itu tetap terjaga.
Kalau tahun lalu itu 3 atau 4 kali lipat ya, sekitar itu ya.
Yang pasti apa namanya tadi yang saya sampaikan juga, kita menyiapkan infrastruktur, tim dan lain sebagainya untuk memastikan meskipun ada lonjakan tetap bisa dinikmati dengan nyaman.
Bagi seller, flash sale memberikan potensi peningkatan omset, kenaikan jumlah transaksi seller, dan toko menjadi lebih dikenal.
Namun syaratnya, produk termasuk dalam hot list, harganya lebih murah dari kompetitor, dan tampilan toko lebih mengesankan.
Secara total sales pun jauh meningkat dibanding tahun sebelumnya gitu, dibanding tahun 2000.
Tapi buat kita sendiri peningkatan kita lebih dari 5 kali lipat.
Kita melihat flash sale itu menjadi satu kesatuan dari berbagai macam excitement yang kami tawarkan untuk customer kami.
Selain flash sale, ada program free ongkir atau gratis ongkos kirim, cicilan, hingga undian berhadiah.
Sistem pembayaran juga makin bervariasi, seperti yang paling banyak masih melalui transfer antar bank, cash on delivery, atau melalui kartu kredit maupun dompet digital.
Semuanya ditawarkan demi memberikan kenyamanan.
Dan menjangkau konsumen lebih luas lagi.